Kemampuan timnas basket kita emang belum sampai di situ. Sabar aja dulu nih, biarin aja nih orang generasi-generasi muda kita nih, anak-anak.
Kemudian melakukan pameran di luar negeri.
Oh iya, sabar dan telaten jadi kunci bagi pembudidaya lidah buaya.
Saat ini, Rumah Madu Hutan Jambi tidak hanya menjual madu saja.
Mbak Tia, dari kacamata Anda nih sebagai mantan pemain timnas.
Rasa jenuh nggak dibanding dengan belajar tatap muka biasa?
Neni menjadi teman sekaligus tauladan yang baik bagi rekan-rekan peneliti yang lebih junior.
Adonan semen dan potongan kain dimasukkan ke dalam wadah cetakan.
Vitamin D sifatnya berbeda dengan vitamin lainnya yang larut dalam air.
Meski mungkin terlihat sudah terpakai beberapa kali begitu, Pak Nirwala.
Bagaimanakah keadaan jiwaku? Pemilik dari harta seluruh kekayaan dunia telah datang ke dunia.
Nah, karena itu makanya pemilihan Rizky buat saya itu lengkap.
Keluar, mengeluarkan sesuatu gitu kan. Nah, itu kan di luar nalar kita sebetulnya gitu kan. Sekalipun.
Tara, saya sudah siap silaturahmi walaupun bukan dengan baju yang baru.
Tidak semua untuk semua penumpang.
Nah, jadi karena di sini belum ada yang mengelolanya, ya terpaksa sekalian saya sebagai pengrajin sekaligus mendampingi atau mengurus yang ada di sini.
Mengkonsumsi lidah buaya memberikan efek baik seperti anti peradangan dan pencahar alami.
Dalam penyelewengan gas LPG bersubsidi tersebut.
Pengalaman-pengalaman beliau.
Ya, tentunya di ke PMK 203 tahun 2017.
Tafsir yang kemudian Anda sebutkan ini juga dipahami oleh petugas di lapangan.
Beberapa film sudah kita lakukan gitu kan.
Karena memang kita selalu dadakan ketika ada event dan kita mendadak dipanggil.
Sementara apel hijau punya kandungan vitamin A, B, C, E, dan K yang lebih tinggi.
Sehingga nyaman digunakan di kepala.
Itu hal yang untuk menghindari konflik sosial di lapangan.
Kita mengalami kekalahan, tiga kekalahan itu karena memang kita beda level dengan tim yang ada di grup itu.
Penanaman bibit yang biasanya didapat dari lidah buaya yang sudah berusia 3 sampai 9 bulan.
Awal mulanya ya sudah langsung.
Arman Helmi Septia di Pradana, Jakarta.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Besar sebagai sumber energi masa depan. Bioenergi dapat menggantikan energi fosil dalam hampir semua bidang, termasuk transportasi, ketenagalistrikan, industri, dan rumah tangga.
Kota ya, daerah-daerah lain, kabupaten yang di sekitar kita tuh.
Jadi, terimalah persembahan khusus Radio Advent Suara Pengharapan. Semoga lagu
Setan dalam mempermainkan jiwa-jiwa manusia adalah kepuasan dalam menyakiti hati Kristus. Betapa besarnya
Jadi kurangnya persiapan sebelum menghadapi laga Piala Asia U17 ya, Mbak?
Menulis email ke bible@awr.org atau telepon ke WhatsApp.
Teman-teman setia kita, di antaranya adalah Saudari
Serta penyakit yang disebabkan oleh infeksi jamur, bakteri, dan virus, termasuk virus corona.
Selamat malam Mas Anung dan juga Rizky Nazar.
Terkait, ada dari Kementerian SDM, ada Kementerian Perdagangan, kemudian dari Kementerian KKP dan Kementerian Lingkungan Hidup.
Dan itu kebanyakan adalah untuk melakukan event olahraga di luar negeri.
Yang telah memberikan atensi pada kami di studio, baik melalui surat, email, telepon, dan SMS, maupun melalui jejaring Facebook dan Twitter.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi sekarang tidak perlu khawatir meskipun tidak beli yang baru.
Langsung saja kita berbincang dengan Hanung Bramantyo yang merupakan sutradaranya.
Saat Neni bersama tim peneliti datang ke Giri Harja pada 2013 dan menawarkan gagasannya itu,
Satu topeng dijual dengan harga Rp25.000 sampai Rp30.000.
Sedangkan kualitas udara tidak sehat berada di angka 101 hingga 100.
Juga menyebabkan sumber air untuk pertanian tercemar.
Dapat menulis di email kami awrindonesia@yahoo.co.id. Anda juga dapat
Untuk pribadi saya sendiri ketika berada di tim nasional,
Menghebohkan warga perairan Pantai Piwang, Kelurahan Batu, Natuna Riau pada Minggu.
Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
Dari PSSI turun ke Asprov atau ke daerahnya.
Mengaku senang menjalani pembelajaran jarak jauh lewat radio.
Sambil belanja, yuk kita tanya-tanya ke warga ya.
Sebelum masuk pengemasan dilakukan di lahan ini.
Gitu kan. Itu dekat paranormal gitu kan. Tapi bagaimana kekuatan dukun itu, kekuatan manusia lebih itu.
Nah, tapi kalau sudah mau mengambil bagian dagingnya,
Jadi menjadi tanggung jawab kita bersama, termasuk media CNN ini harus menyoroti terus mengawasi proses rencana ekspor pasir laut ini.
Jumlah tersebut naik sekitar 6 juta rupiah dari rata-rata BPIH tahun sebelumnya.
Solokan yang paling bahaya itu baunya.
Dengan adanya teknologi ini diharapkan nantinya bisa mempermudah petugas saat melakukan survei serta memantau ruas jalan yang tidak bisa diakses melalui jalur darat.
Salah satunya yakni sate danguang danguang.
Sanitasi dan teknologi bersih memang menjadi dua hal yang sangat menarik untuk terus dipelajari bagi Neni Sintawardani.
Beberapa di antaranya adalah Science Prize for Women pada tahun 2012.
Ia juga mendapat penghargaan dari Hitachi Global Foundation Asia Innovation Award 2020 dan PYC Energy Award 2020.
Karena tidak ada kompetisinya di Indonesia.
Alasannya, gelombang radio dapat menjangkau wilayah.
Limbah juga perlu diolah agar bisa aman dibuang ke lingkungan atau bahkan dimanfaatkan menjadi energi baru terbarukan.
Biaya hidup atau living cost, serta pembuatan visa.
Shift pertama dari pukul 2 dini hari hingga pukul 7 pagi.
Sehingga ketika dipanggil di timnas itu memulai dari nol.
Jadi kita setiap hari itu sekitar ada 1.000 tanaman ya, 1.000 tanaman, baik itu semak, perdu maupun pohon kita tanam.
Pak Yusri, apa saja sebenarnya potensial bahaya dan juga dampak krusial yang tidak bisa dihindari jika keputusan ekspor pasir laut ini tetap berjalan?
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.
Dampaknya untuk pengguna madu.
Semua berawal di tahun 2010 saat Neni harus mencari hibah pendanaan atau grant penelitian.
Daerah ini sering disebut Kampung Aloe Vera.
Yang diharapkan bisa meningkatkan kualitas para pemain sepak bola putri Indonesia.
Namun yang membedakan adalah cita rasanya.
Kita iseng-iseng lihat di YouTube.
Jadi nanti pada saat pulang diperiksa, oh ya ini sudah dulu sudah didaftarkan.
Jadi kalau itu alasannya.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Kiranya Tuhan memberkati.
Kemeja putih saya akan dipadupadankan dengan scarf bermotif.
Karena memang kondisi sepak bola putri di Indonesia seperti itu gitu. Baik.
Yang hijau atau yang merah?
Atau rata-rata 37.369.140.
Kebobrokan itu hampir dicapai bila penduduk bumi kelak sama jahatnya.
Belajar dari radio memiliki satu kekurangan.
Ada luar negeri waktu itu kami terhalang kapasitas dan permodalan ya.
Instalasi pengolahan limbah tahu di Giriharja sendiri layaknya laboratorium hidup bagi Neni Sintawardani.
Pemain yang dipanggil timnas itu aktif latihan di klub gitu.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.
Itu adalah untuk mengantisipasi hal tersebut.
Seperti yang Gibran sindirkan kepada lawan debatnya.
Kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang
Pertama-tama kita kupas dulu lidah buayanya.
Kita juga menghasilkan limbah juga.
Nah, ini harus sering dilakukan untuk emisi.
Idola anak-anak muda sekarang gitu loh.
Pak Nirwala, artinya proses pengecekannya apakah data itu akan tersimpan secara online?
Pemerintah juga menganjurkan bagi masyarakat yang bertempat tinggal di tepi jalan.
Itu dekat ya, sekalipun itu dekat, sekalipun kita kenal itu namanya paranormal, dukun, tapi kan itu sesuatu.
Manusia dari kebenaran dan kesucian. Segala sesuatu yang mungkin direncanakan setan untuk membalikkan pikiran dari hal-hal yang agung dan suci dan garis batas.
Industri pembuatan tahu berkembang dan direplikasi oleh masyarakat pribumi.
Basket yang masih ingin didapat apalagi nih, kan direktur IBL udah jadi pemain udah pernah. Mungkin tentang Indonesia jadi ikut Piala Dunia mungkin yang belum ya. Indonesia Apa? Indonesia jadi enggak, lu di basketnya udah.
Hasil akhirnya metan gas, tentu ada campurannya CO2 dan ada H2-nya juga.
Tetapi kalau wanita, putri, di mana ketika kita dipanggil timnas, kita memulai lagi dari nol latihannya.
Ibu Neni udah berusaha memperjuangkan pabrik tahu yang ada di Giriharja.
Jadilah sebuah topeng klasik yang bisa digunakan sebagai pajangan atau hadiah untuk kerabat.
Bagi Anda yang punya riwayat penyakit lambung dan maag, perlu waspada ya.
Daging lidah buaya dipisah menjadi dua.
Dari warna dan tekstur kuah yang identik kental serta rasa yang kaya rempah.
Asal perawatannya tepat dan diletakkan di tempat yang terkena sinar matahari langsung.
Nah, ini harus ke bawah. Kenapa?
Karena bisa mengurangi anggaran belanja rumah tangga.
Dan jumlah pesanannya terus meningkat menjelang Ramadan hingga Idul Fitri.
Jika ingin menghasilkan rasa gurih yang lebih kuat,
Sisanya adalah mobil, truk, bus, dan alat berat.
Kalau biasanya kulit lidah buaya dibuang.
Najis? Tidak lain karena iblis menggunakan kekayaan dunia untuk menjerat.
Malapetaka zaman akhir. Setan sedang mengusahakan segala sesuatu yang
Sudah ia lakukan selama pandemi COVID-19.
Presiden Joko Widodo mengizinkan kembali ekspor pasir laut padahal moratorium ekspor laut sudah berjalan sejak 2003 di era Presiden Megawati Soekarno Putri.
Tapi hal ini tidak menjamin kecukupan kadar vitamin D seseorang terpenuhi.
Misalnya kemen hitam ya kan, dalamnya tuh kemeja putih.
Setelah dipanen, tutup kembali bagian yang terbuka dengan tanah yang telah diberikan pupuk.
Anda juga dapat menghubungi kami melalui telepon atau SMS di nomor 0821 1061 1595. Atau Anda dapat
Kayak gitu. Sebelumnya sih aku ya.
Jadi kalau makan lebih kenyang karena kandungan seratnya lebih tinggi.
Karena itu makanya di samping cerita.
Nah, untuk Anda berdua, Saudara Rusman Sitinjak dan Saudara Wilson Alamaya, apa kabar Anda semuanya?
Mengingat biaya penggunaan energi hijau dianggap lebih mahal dibanding fosil.
Materi saya ini tersampaikan dengan bagus.
Apalagi kulit kelinci memiliki tekstur sangat lembut.
Pas kita ngeliat di YouTube.
Jadi kadang-kadang bau seperti bau telur busuk dan sebagainya. Itu.
Tapi selain itu, selama prosesnya bagaimana kemudian mengembangkan ceritanya sehingga kemudian bisa sesuai dengan targetnya ke anak anak muda.
Renyah dan gurihnya tahu Sumedang bahkan sudah terkenal hingga penjuru Indonesia.
Iya, ada. Karena nggak bisa berkumpul sama teman.
Makan makanan bergizi dan mengonsumsi multivitamin terutama vitamin D.
Setelah dingin, tinggal kemas.
Sama radio kan nggak beli kuota, akhirnya irit uang.
Yang menyatakan bahwa memang ternyata vitamin D itu sangat berguna untuk mengurangi angka kesakitan dan angka kematian.
Membuat hati seorang Neni Sintawardani tergerak.
Dan itu bisa didaftarkan di posko.
Cukup dalam sih untuk membangun emosional si Yuda.
Terima kasih Pak Yusri sudah bergabung bersama kami.
Oh ya, goresan pada batang utama dapat menyebabkan batang roboh dan mati.
Reading lama dari sebelum syuting.
Benar gak kecurigaan kita? Sejauh ini kelihatan polanya mirip nggak dengan kasus sebelumnya di musim lalu? Enggak, kalau musim yang lalu itu kan yang.
Kekhawatiran muncul, khususnya ketika masyarakat tahu pengadaan instalasi pengolahan limbah membutuhkan dana yang tak sedikit.
Yang biasa saya gunakan itu madunya.
Biogas ditampung dan biogasnya kemudian dengan bantuan kompresor disebarkan lagi.
Atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan baru, silahkan menghubungi.
Harus menganggap kekayaan itu sebagai.
Bila konsumsi ditingkatkan sampai kadar optimal,
Tak hanya itu, Neni juga harus melakukan pendekatan kepada masyarakat di Giriharja.
Mengkonsumsi apel, terutama apel hijau yang asam, apalagi kalau dalam kondisi perut kosong, bisa memicu naiknya asam lambung.
Namun, saat itu tak ada pilihan lain bagi Oji selain membuang limbah pada selokan.
Ini ibarat saya lagi membuat film pertama kali.
Berbeda, gitar, biola, keyboard, drum sekaligus itu.
Nah, dibentuk suatu kelompok yang dibentuk kepaguyuban.
Bisa disulap menjadi pot bunga.
Itu artinya jika benar-benar Liga 1 Putri digelar pada 2026 nanti oleh PSSI, ini akan sangat membantu peningkatan kualitas para pemain putri ya, Mbak?
Untuk memenuhi kebutuhan pasar lokal dan diekspor ke Singapura.
Yang banyak saya lihat malah pengusaha-pengusaha dredger yang dulu kita sudah mendengar malang melintang di tahun 1976 sampai 2002 setelah di stop oleh pemerintah.
Di terminal keberangkatan ke luar negeri.
Itu yang kita harapkan menjadi permen bagi masyarakat.
Ada tantangan tersendiri tidak untuk membuat film Gatotkaca ini?
Satu hal yang saya mendapat informasi, pemerintah pusat harus mengakomodir pengusaha-pengusaha daerah.
Meski Indonesia terletak di garis khatulistiwa yang sinar mataharinya cukup terik.
Apa kabar Anda hari ini? Semoga kabar bahagia menemani Anda semuanya.
John Nedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.
Ada grup-grup besar yang memang mengawal proses terbitnya peraturan pemerintah ini.
Kemudian memastikan cast castnya ini juga bisa mendeliver dengan baik tujuannya atau cerita dari film ini.
Baik Pak Yusri, ini masih banyak peraturan turunan yang harus dilengkapi dan zonasi yang lebih jelas begitu ya.
Sebetulnya potensi biogas di masyarakat terkait dengan limbah-limbah yang ada.
Hingga saat ini ruang terbuka hijau di Surabaya mencapai 22% dengan luasan 7.358 hektar.
Dan yang keempat, ini sangat penting ya Pak.
Selain memang kurangnya waktu persiapan, secara performa kualitas.
Ini adalah sate dango-dango.
Atau tokoh-tokoh pewayangan yang ada?
Tidak harus buat apa saya misalnya begini-begini, saya cari jawabannya tidak ada.
Terus HP ada yang tidak punya.
Apel hijau dan apel merah, kira-kira mana ya yang lebih kaya akan manfaatnya?
Dunia pendidikan. Madunya enak.
Presiden Joko Widodo memberikan lampu hijau untuk ekspor pasir laut.
Tadi yang bawaan. Biar sehat.
Tidak mengherankan jika peci kulit kelinci ini diminati konsumen.
Manfaat lainnya, lingkungan mereka kini terbebas dari bau limbah tahu.
Meski tak beroperasi 24 jam, warga mengaku sangat terbantu dengan adanya biogas limbah.
Udara kurang baik, terutama di titik kemacetan seperti Margomulyo, Perak, dan daerah Surabaya Barat.
Setelah 1 jam dan dicuci sekali lagi.
Mungkin tidak keseluruhan Indonesia, tapi masyarakat setempat dengan.
Bisnis UMKM ini kini bisa menembus pasar internasional.
Vitamin D Council USA menganjurkan sebelum mengonsumsi vitamin ini harus periksa terlebih dahulu kadar vitamin D di dalam darah.
Untuk menghindari meningkatnya polusi udara di Surabaya,
Ketinggian air yang dinyatakan berkisar dari 80 hingga 300 cm sebelumnya.
Rupiah per orang yang mencapai 40% BPIH.
Apel hijau lebih cocok untuk program diet lantaran lebih kaya akan serat.
Juga kepakarannya yang tak bisa diragukan lagi.
Yang kemudian dikelola oleh Badan Pengelola Keuangan Haji dalam bentuk investasi dan pembiayaan.
Dari pandangan Anda, dengan pembukaan ini apakah pemerintah mengabaikan kekhawatiran ini?
Sehingga menimbulkan masalah di lingkungan.
Kita datang pada Tuhan, ku datang sekarang. Oh, ku datang sekarang. Ya memang Tuhan sekarang.
Kita lama melihat itu dan air limbah itu begitu mudah terurai.
Tambahkan daun pandan, gula pasir, dan pasta pandan secukupnya.
Madunya pun memiliki keunikan sendiri.
Dapat mengeliminasi zat berbahaya pada air limbah sehingga aman untuk dibuang ke sungai.
Manisnya memang karena manis gula ya.
Tropis, subtropis, dan kering di berbagai belahan dunia.
Nah, itulah yang kita harapkan.
Truk pengangkut, serta puluhan tabung gas 50 kg.
Sementara dagingnya menggunakan lokan, yakni sejenis.
Ke depan apalagi pasti orang akan rebutan.
Sehingga nantinya di Liga Profesional 2026 pemain yang bertanding di situ sudah setara.
Nah, kalau sudah terkumpul banyak, waktunya diolah.
Berhasil meningkatkan produksi madunya.
Nah, kita bisa pakai HP jadul.
Didin Iswandani, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Dan inilah sebuah lagu dari kami.
Justru lebih terjangkau kalau misalkan per bulan saya kan kalau masak kan kalau pakai LPG bisa dua tabung.
Ada dua jenis lidah buaya yang ditanam di sini.
mengandung zat zat saluran tujuh k satu oo dua puluh satu dol patin whoa ya
Karena untuk orang baru apalagi seperti saya yang ada nanti seret.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Edi Setiadi, pemerintah seharusnya tidak hanya memperhatikan pencemaran udara melalui kendaraan bermotor saja,
Bau yang kadang-kadang seperti WC gitu ya.
Gaya hidup ramah lingkungan.
Karena emang dari kecil dia si karakter Yuda ini punya kehidupan yang sangat sulit sampai dewasanya juga.
Dari luar nalar gitu kan. Nah,
Ini dia peci kulit kelinci.
Biasanya saya membuat film drama, ya kan.
Lantaran kondisi cuaca di Natuna yang masih berpotensi hujan selama beberapa hari ke depan.
Dari pengalaman Mbak, kompetisi berjenjang untuk hingga nanti mencapai ke level Liga 1, ini seharusnya menjadi tanggung jawab siapa, Mbak?
Kalau yang hijau kan rada-rada asem gitu.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Umumnya, sajian sate Padang menggunakan daging sapi atau kerbau.
Tapi mempunyai kandungan nutrisi yang melimpah untuk kesehatan.
Ciri khas bumbu sate Padang di wilayah ini berwarna merah.
Adalah Saudari Indriartoni Setiadi yang
Sejak menempuh gelar doktor di Universitas Hohenheim, Stuttgart, Jerman pada tahun 19.
Produksi yang membutuhkan air dalam jumlah besar.
Itu yang berbeda dari pelaksanaan haji sebelumnya.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Di dusun ini setidaknya ada 9 pabrik tahu.
Secara elektronik itu sebetulnya kita pengawasannya ya kita berdasarkan manajemen risiko, Mas Bram.
Ketika cerita sudah kita dekatkan kepada masyarakat dengan problem masyarakat.
Kalau ada superhero namanya Gatot Kaca gimana gitu loh.
Ya, mikroba juga nggak bisa hidup.
Kalau dibandingkan dengan waktu itu kita menggunakan minyak tanah.
Iya Pak, kami bisa mendengar Anda dan kami langsung saja ke tema utama kami hari ini.
Rasanya cenderung asam dengan tekstur yang lebih keras tapi renyah.
Tahu Sumedang pertama kali diperkenalkan pada era 1900-an oleh imigran Tionghoa bernama Ongkino.
Pemerintah pusat sebanyak 20% sesuai dengan Undang-Undang Nomor 26 Tahun 2007 tentang Penataan Ruang.
Cerita yang harus dibangun juga cukup kuat.
Ya, kita tahu bahwa yang namanya wayang itu.
Banyak warga desa yang berharap teknologi pengolah limbah bisa menjadi solusi akan permasalahan yang mereka hadapi sehari-hari.
Karena ketika kami menerima pesanan.
Kenapa? Karena pada wanita hamil ternyata kadang-kadang buat mereka yang sensitif.
Karena satu batang bisa berisi belasan lidah buaya siap panen.
Advent Suara Pengharapan di mana pun Anda berada. Kita berjumpa kembali dalam Ruang Lagu untuk Anda.
Kemudian 3 hingga ton gas LPG subsidi dipindahkan ke tangki penyimpanan sementara.
Membuat banjir yang terjadi di wilayah itu terus meluas.
Setelah mengalami pasang surut dalam berbisnis madu.
Dan mengubahnya menjadi biogas yang bisa dimanfaatkan masyarakat.
Teknologi pesawat tanpa awak ini juga akan dikembangkan untuk penegakan hukum melalui e-tilang bagi pelanggar lalu lintas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di podcast Si Paling Sport, podcastnya CNN Indonesia yang akan membahas cerita-cerita seru dari dalam arena olahraga maupun cerita-cerita yang ada di belakang layar atau di luar arena olahraga. Tentunya.
Bila sudah mencapai 140 hingga 150 nanogram per mililiter,
Meskipun film Satria Gatotkaca ini diadaptasi dari tokoh pewayangan,
Kalau dengar Gatot Kaca ini dari wayang kemudian menuju ke layar lebar, tadi disebut bahkan untuk seorang Hanung Bramantyo aja.
Kalau bisa sih pakai bagian punggungnya pisau ya Bu ya.
Cukup banyak proses CGI-nya, mungkin itu salah satu pengalaman barunya sih.
Kalau motong kan kita pakai bagian pisau yang tajam nih, seret.
Tentu yang menjadi pertanyaan pada
Untuk menanam tanaman sansevieria atau yang lebih dikenal dengan lidah mertua.
Polos dan polos juga nggak apa-apa, tapi jenis itemnya.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Bahan yang dibutuhkan adalah semen,
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Di sini harus transparan Kementerian KKP.
Kalau selama ini masih lokal.
Dan kita tahu persis bahwa pembakaran bahan-bahan organik itu bahkan lebih tinggi.
Ini kebijakan tersebut lebih bertujuan untuk mempermudah pelayanan kepada penumpang yang membawa barang tertentu dari dalam negeri untuk dibawa ke luar negeri dan kemudian akan dibawa kembali lagi ke dalam negeri.
Ketinggian di pemukiman itu 3 sampai 4 meter.
Radio Advent Suara Pengharapan akan menghibur teman.
Paling tahan 3 hari busuk.
Selain hemat, suara yang dihasilkan dari radio cukup jernih.
Selamat berjumpa kepada seluruh sahabat pendengar Radio Advent Pengharapan.
Juga adanya pencemaran terhadap pengairan yang digunakan oleh masyarakat tani.
Jadi menurut aku dibilang penting, sebenarnya penting.
Di apel merah banyak flavonoid, yaitu antioksidan yang bisa berguna untuk macam-macam kesehatan.
Mbak, selama memperkuat timnas, pernah mengalami kendala apa?
Di samping untuk pengawasan arus lalu lintas, ya, kalau terjadi traffic, contohnya traffic jam ya, atau kemacetan.
Sudah lengkap paket ya kan.
Sehingga mereka hanya latihan di klub tapi tidak ada target untuk kompetisi selanjutnya begitu.
Satu kali sehari dan dianjurkan pada malam hari.
Masyarakat zaman ini, kita dapati bahwa bumi kita cepat masak untuk menerima.
Neni mencari pendanaan untuk membangun instalasi pengolahan limbah tahu.
Vitamin D dapat berfungsi sebagai penambah daya tahan tubuh untuk melawan berbagai jenis kanker.
Yang lebih berbahaya lagi sebetulnya menurunnya pH.
Yang sebesar Rp49.812.700.
Kedai pertama yang menjajakan tahu Sumedang kemudian dilanjutkan oleh anaknya bernama Ong Bung Keng pada 1917 dan bertahan hingga 100 tahun berselang.

Biaya yang cukup murah jika dibandingkan dengan gas LPG 3 kg yang harganya Rp25.000 per tabung.
Nah, tertarik nih ingin mencoba? Harus sabar ya, terutama menanti waktu panen pertama.
Menipu, dan mencemarkan jiwa-jiwa untuk membawa kebinasaan mereka. Allah telah memberikan petunjuk.
Bagi orang tua murid, metode PJJ melalui radio.
Dengan kondisi yang seperti itu, cara mendalami perannya seperti apa?
Kencur yang kaya akan mineral yang dapat menyehatkan kulit.
Kupas di satu sisi, kemudian pisahkan daun dengan isi lidah buaya.
Tetapi di mana tim-tim yang berkecimpung di situ kemampuannya masih agak timpang gitu.
Jadi sekalipun terkenal Gatot Kaca gitu kan.
Harus diketahui bahwa tingkat sedimentasi di daerah perairan Kepulauan Riau itu sangat tinggi.
Tentunya kita tidak mengesampingkan acting gitu kan. Nah,
Karena kendalanya itu faktor dari pendanaan atau biaya operasional yang tidak memadai.
pH yang bagus kan netral 7, ini bisa sampai 4.
Jadi tidak hanya teknik yang atau teknologi yang menonjol di sini, tapi lebih.
Kanada, nonton Spanyol, udah pada beli tuh. Tapi ada juga karakter orang yang wait and see kan. Nah, di situ beda. Tapi balik lagi nih, sampai Hamin kurang dari 2 bulan ini sejauh ini penjualannya kalau.
Kalau di biogas kan satu bulan cuma 20 ribu.
Dan sertifikasi halal oleh MUI.
Sate ini memiliki ciri khas bumbu berwarna kuning.
Sementara kalori, gula, dan karbonya itu juga lebih rendah.
Punya pakaian atau kain bekas yang tak terpakai?
Yaitu bisa sekitar 2 minggu atau satu minggu.
Karena keterbatasan pasokan limbah pekat yang menjadi bahan utama, biogas limbah tahu hanya bisa beroperasi di jam-jam tertentu.
Berarti tafsirnya memang hanya pada barang-barang tertentu yang kemudian Anda jabarkan di awal tadi begitu ya.
Dan kami sampaikan selamat mengikuti.
Kita akan bertemu kembali pada waktu dan gelombang yang sama pada esok hari.
Kini mencapai 3 meter di sejumlah titik.
Dimulai dari cara mereka kampanye begitu.
Mempergunakan air bersih semena-mena.
Dalam 2 minggu terakhir pada tanggal 1 hingga 14 Agustus 2023, nilai kualitas udara di Kota Pahlawan mencapai 60.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Dengan senang hati kami akan menemani Anda.
Sedangkan dana nilai manfaat adalah uang setoran awal calon jemaah haji.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Dan menghasilkan air limbah dalam jumlah besar.
Baru ke liganya, dan semoga liganya itu bisa betul-betul diselenggarakan dan bisa mendapatkan hasil yang maksimal dari situ.
Biar anak muda ketika mendengar kata Gatotkaca itu.
Yang tidak berbasis lahan semata, tapi ruang untuk menghasilkan sesuatu yang bernilai ekonomi.
Kala itu, tak sedikit dari warga Giriharja yang awam tentang teknologi.
Kita mau tidak mau harus mendekatkan itu kepada anak-anak zaman sekarang gitu kan.
Semuanya limbahnya itu baik limbah cair maupun limbah pekat.
Memang terdapat perbedaan kandungan gizi dari apel merah dan hijau.
Memang baunya agak mirip-mirip septic tank ya.
Kita akan nikmati bersama pastinya dan apresiasi sebesar-besarnya untuk seluruh sineas.
Sehingga sering terjadi ada semacam protes lah gitu dari masyarakat sekitar dengan adanya bau tersebut.
Misalnya untuk mencegah kanker, misalnya untuk bisa mencegah penuaan dini.
Bisa dilihat secara kasat mata saja. Ya kita lihat pertandingannya baik-baik aja nih, atau bahkan tidak baik-baik aja secara kasat mata itu di apa kerjasama kita dengan tools yang itu untuk menjustifikasi.
Belajar jarak jauh dari radio, kenapa tidak?
Apa yang terlintas di pikiran Anda ketika mendengar kata Sumedang?
Jadi ke lingkungan itu banyak yang protes.
Sehingga calon haji memiliki waktu sekitar 5 bulan untuk pelunasan BPIH.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Sangat berterima kasih, sangat berterima kasih kepada.
Ditetapkan menjadi rata-rata Rp56.046.172 atau 60% dari BPIH.
Mas Anung, kenapa sih mengangkat kisah Gatotkaca?
Dan emang tidak dipersiapkan secara matang.
Hai, bagaimana kabarnya, sehat?
Yang di mana kita sendiri kurang persiapan.
Rekaman video amatir milik warga itu pun viral di sejumlah media sosial.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Ekspor sepanjang kebutuhan dalam negeri terpenuhi dan sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undang.
Sebuah peci kulit kelinci dibanderol 250 hingga 400 ribu rupiah.
Jadi maksudnya seberapa banyak waktu yang diperlukan tambahan untuk para penumpang untuk bisa melaporkan terlebih dahulu begitu Pak Nirwala?
Yang merupakan pemain dari karakter Yuda.
Bisa dari grassroots atau dari ajang-ajang usia gitu.
Mengaplikasikannya ke wajah atau mengkonsumsinya secara rutin dapat mencegah jerawat.
Karena beliau apa ya, seorang peneliti yang selalu menyala.
Menanyakan masalah lingkungan hidup, tapi itu kok pakai botol-botol plastik itu.
Dan ternyata pas aku cari tahu, ternyata kenapa Gatotkaca bisa terkenal itu karena di cerita pewayangannya memang Gatotkaca itu sakti sekali sih. Dan
Semua itu dilakukannya secara sukarela.
Dengan kapasitas produksi antara 500 kg.
Dan menjadi berkat bagi kita semua.
Lalu seperti apa mekanismenya? Apakah aturan ini hanya di atas kertas ataupun mudah teraplikasi di lapangan?
Cast-castnya memerankan itu juga cast-cast yang memang dekat dengan.
Memanfaatkan media yang ada, bukan merusak pandangan dan juga tidak merusak pohon.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Kencur dapat digunakan untuk mencegah jerawat muncul.
Untuk membiayai 221.720 calon haji reguler 2022.
Karena banyak siswa yang belum memiliki telepon pintar.
Dari dataran tinggi, mari kita ke wilayah pesisir Kota Padang.
Dan apa ya, dia punya peran yang sangat krusial terhadap kehidupan para Pandawanya gitu, yang ada di tokoh pewayangannya. Nah, Ya.
Selain membuang kulit, pengupasan juga mengurangi lendir pada sisi dalam daun yang rasanya sangat pahit.
Sesuai dengan namanya, peci ini terbuat dari kulit kelinci.
Aman dibuang ke lingkungan atau di recycle kembali dipergunakan.
Kali ini saya akan mengeluarkan baju-baju lama saya untuk dipadu-padankan agar terlihat seperti baru.
Bahwa ada pengusaha yang diberikan izin memampatkan pasir laut oleh KKP tidak akan bisa mengekspor tanpa ada rekomendasi dari Menteri KKP kepada.
Saya menggunakan madu Kelly ini.
Untuk melengkapi tampilan dan cita rasa khas Padang,
Atau email ke awrindonesia@yahoo.co.id.
Pembahasan mengenai pelaksanaan teknis pelunasan BPIH.
Jadi untuk ngebangun itu, emosi seperti itu yang terbangun dari saat Yuda kecil sampai Yuda besar.
Seperti inilah bentuk topeng hasil karya warga Klaten, Jawa Tengah yang sangat menarik.
Sebuah fenomena alam seperti puting beliung yang terbentuk di atas laut dan berputar-putar.
Warga sempat panik lantaran jaraknya sangat dekat dengan permukiman warga.
Nah, hal inilah yang menjadi pertanyaan kita dan harusnya menjadi tanggung jawab kita bersama mengawasi.
Ia dan warga desa belum mengetahui cara mengolah limbah agar tak mencemari lingkungan.
Sehingga calon haji harus lolos tes kesehatan sebelum dapat melunasi BPIH.
Kami mengirimkan surat ke alamat Radio Advent Suara Pengharapan, PO Box 8090, Jakarta 12810, Indonesia.
Siapa saja boleh berkunjung dan belajar.
Dan harus punya beberapa jenis scarf dan outer agar bisa dipadupadankan dengan baju lainnya.
Buah ini juga disebut bisa menekan rasa lapar dan meningkatkan rasa kenyang.
Tingkat erosinya sangat tinggi karena pembukaan lahan di daratan, baik itu untuk perkebunan maupun pertambangan.
Pak Nirwala, ini tentu keresahan banyak orang.
Aku cukup apa ya, cukup dalam.
Apalagi sekarang lagi pandemi kayak gini, kita nggak tahu gitu bakal kena lewat apa, dengan siapa.
Next, kemeja putihnya akan dipadupadankan dengan outer lengan panjang.
Jangan khawatir, di tangan sekelompok pemuda.
Bisa menyebabkan terjadinya keguguran pada bayinya.
Tahap selanjutnya adalah melapisi pola.
Dengan acara yang telah kami persiapkan bagi Anda dan keluarga.
Sebagian besar kasus diare disebabkan oleh infeksi pada saluran pencernaan. Mikroba yang bertanggung jawab untuk infeksi ini termasuk
Maksudnya yang saya lihat ada di Asprov sendiri pertandingan Pertiwi Cup biasanya.
Bisa jadi, tahu menjadi kata yang mencuat pertama kali.
Terima kasih. Jika kita bicara masalah karbon,
Membubuhkan omset hingga 167 juta rupiah per bulan.
Namun biaya tersebut belum termasuk biaya setoran awal.
Dosis ini bisa disesuaikan dengan kadar vitamin D di dalam darah.
Terakhir Pak Yusri, mungkin imbauan dan juga harapan untuk pemerintah.
Sampai lendir betul-betul hilang.
Buat.
Semoga aman ya yang ini ya pemirsa ya.
Pelaksanaan ibadah haji sendiri akan dimulai pada bulan Mei.
Produksi yang membutuhkan air dalam jumlah besar.
Sementara curah hujan yang tinggi beberapa hari terakhir di Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan.
Jadi kalau alasannya untuk menjaga kesehatan laut, asal dengan perencanaan yang baik dan pengawasan yang baik.
Saya pikir untuk mengeruk atau pendalaman alur di sekitar Kepulauan Kepri itu suatu hal yang tidak bisa ditunda juga gitu.
Terus tinggal tambahin kalung, nah beda lagi kan jadinya.
Biasanya kan latihan hanya di klub dan tidak difokuskan untuk target ada kompetisi.
Aku sangat murung dan bimbang, Yesus lindung aku.
Ini ada loh, ada gas yang bisa dimanfaatkan.
Duh. Ntar dulu, kena duri mulu saya.
Air limbah pekat yang disalurkan dari pabrik-pabrik tahu dikumpulkan pada bak penampungan.
Apakah peraturan yang dicantumkan cukup efektif untuk membatasi batas ekspor pasir laut?
Dan sejumlah kalangan juga khawatir pembukaan keran ekspor pasir laut ini akan merusak ekosistem lingkungan.
Dalam pelunasan biaya penyelenggaraan ibadah haji atau BPIH.
Jika sebelumnya calon haji harus melunasi BPH terlebih dahulu.
Jadi kita lebih khawatir kerusakan lingkungan di darat daripada di laut.
Apakah Anda optimistis dengan hal ini dan seberapa jauh Anda melihat komitmen dari pemerintah yang akan nantinya direalisasikan bersama?
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Itu.
Karena selamat yang diberinya.
Bersama gitu ya sama FIBA. Jadi nggak bisa bikin strategi masing-masing kecuali kalau harga ditentukan berdasarkan market. Jadi ada kategori-kategori yang sifatnya di.
Saat ini polisi tengah mengejar dan menyelidiki pelaku lain yang terlibat.
Lebih suka dengan apel yang mana nih kira-kira?
Literatur menyebut sate Padang berasal dari kota Padang Panjang.
Semanis rasanya, bisnis madu memang sangat menggiurkan.
Bagaimana menjadikan apa yang kita buat di lab bisa kita scale up dan dimanfaatkan oleh masyarakat, itu ternyata susah.
Masih ada rasa yang aneh gitu kan.
Mohon maaf, ke depan skema baru dalam pelunasan biaya penyelenggaraan ibadah haji.
Tetapi pencemaran udara melalui kebiasaan mengelola sampah yang buruk, seperti membakar sampah.
Tapi secara keseluruhan kalau ngelihat dari pola dan perilakunya.
Karena sepengetahuan saya vitamin C, D, dan K itu membantu imunitas kita dalam melawan COVID-19.
Pihak BMKG menghimbau warga untuk selalu waspada.
Jadi artinya memang tujuannya adalah supaya saat kedatangan itu bukan dikira barang yang baru beli begitu ya?
Ini tantangannya seperti mulai dari nol begitu untuk membuat filmnya.
Agak kental.
Untuk melunasi biaya BPIH tersisa.
Banyak sih, banyak banyak banget.
Bagi rekan-rekan kerjanya di Badan Riset dan Inovasi Nasional, sosok Neni adalah sosok profesor peneliti limbah yang lincah.
Pak Nirwala, ada yang banyak kemudian mengkaitkan dengan soal batasan jumlah barang yang kemudian dibawa.
Menggerebek lokasi penyelewengan gas LPG di Jalan Pantura.
Si kecil tapi punya kekuatan super.
Dikulik untuk bisa menghasilkan karya ini, termasuk di antara CGI itu. Tapi nanti kita akan lebih
Ku akan lihat senyumnya dan juga memandang wajahnya.
Bisa melakukan pelunasan ongkos haji dengan cara mencicil atau angsuran.
Kami akan membahasnya dengan narasumber kami dari luar studio, Direktur Komunikasi dan Bimbingan Pengguna Jasa Bea Cukai, Nirwala Dwi Herianto.
Jadi kita dilatih dari teknik dasar.
Mulai memproduksi madu sejak tahun 2008 lalu.
Yang beralamat di Komplek Permata Cimahi, Blok V7 nomor 2, Cimahi.
Menurutnya, sanitasi dan limbah erat kaitannya dengan keberlangsungan air sebagai sumber kehidupan.
Namun, pada proses produksi.
Masukkan pakaian ataupun kain ke dalam campuran semen.
Untuk cawapres nomor urut 1, Muhaimin Iskandar, Suko menilai ia kembali ke gaya aslinya yang tenang dan jenaka.
Ahli kedokteran ortopedi ini menambahkan,
Harus mulai diterapkan, yaitu jamaah calon haji.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Perlu ditekankan, sekarang kan banyak orang menyebut vitamin-vitamin lain untuk meningkatkan imunitas.
Salah dipahami oleh masyarakat.
Dengan rangkaian acara yang telah kami persiapkan bagi Anda sekeluarga.
Yang memakai nama sebuah kampung di Kabupaten 50 Kota.
Terhadap manusia. Ia mengetahui nilai setiap jiwa. Betapa
Meski hanya ditanam di pot dan bukan di lahan luas terbuka, hasilnya tetap bisa berkualitas super.
Jadi sebetulnya bukan masalah nilai atau mudah rusaknya atau apa.
Baik, menurut saya dari penampilan tim nasional kemarin yang U17.
Sekali dalam sepekan sebaiknya lidah buaya digemburkan dan diberi pupuk agar cepat membesar.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Membuat debit air di Bendungan Kerak naik dan meluap ke aliran sungai di sekitarnya hingga memicu banjir.
Dan kami juga sudah riset dalam peraturan ini, dalam pasal 9, Jokowi mengatur pasir laut yang sudah dikeruk boleh dimanfaatkan untuk beberapa keperluan ya.
Nah, yang seperti ini harus ditopang dengan cagak kayu.
Tentu itu sudah diantisipasi. Sehingga harus ditata benar zona mana yang akan dilakukan pendalaman dan tentu tidak bisa terlepas ada motif-motif komersil di sini.
Sebab merugikan orang lain, jadi baunya gitu.
Usahakan ya seluruh bagian akar berada di dalam tanah.
Selama maksimal 2 minggu di tempat teduh agar tidak layu.
Akan dilanjutkan bulan depan bersama DPR.
Ada seperti ada rasa untuk saya harus kalahkan, saya harus jatuhkan misalnya semacam itu.
Para pelaku yang sudah beroperasi selama 3 bulan ini.
Proses awal budidaya lidah buaya dimulai dari tahap ini.
Di situ ada amoniak, bau yang khas itu.
Michael Holick dari Boston, dia datang 2011, 2012 dia mengadakan penelitian.
Untuk mengenal sate lokan yang berasal dari daerah Pariaman.
Takarannya 1 kg lidah buaya dicampur 1 kg gula pasir.
Pameran atau misalnya CNN mengadakan liputan di luar negeri.
Hanya diikat di bagian badan dan jadilah baju yang terlihat berbeda dari sebelumnya.
Bahkan pesanan tidak hanya datang dari wilayah sekitar,
Tapi kalau sudah jadi, bisa panen setiap bulan bahkan 2 minggu sekali.
Jumlah kendaraan banyak didominasi oleh kendaraan roda 2 dengan jumlah 2
Tetapi kita harus selalu mengingat bahwa Tuhan tidak memberikan kita kekayaan.
Fluktuasi itu tentu secara untuk satu produksi yang sustain itu tidak mengenakkan, ya kan?
Selamat datang di segmen Sehari Menjadi.
Oh tidak, tidak. Jadi perlu saya jelaskan bahwa pelaporan itu sifatnya tidak wajib atau opsional.
Yang kita tahu, minggu lalu Kementerian KKP baru aja melakukan diskusi publik di Yogyakarta, tepatnya tanggal 25 Mei.
Menjadi legasi yang bermanfaat untuk perkembangan ilmu pengetahuan di masa yang akan datang.
Tahap berikutnya adalah menyayat gel lidah buaya.
Polos, nah itu kan udah beda sendiri gitu.
Ada kondisi ada pendangkalan di sekitar laut karena suplai sedimentasi dari erosi dari khususnya Pulau Sumatera dan sekitarnya.
Kerang bercangkang hitam yang habitatnya berada di muara.
Aparat gabungan dari Ditreskrimsus Polda Jawa Barat dan Polres Subang.
Itu yang tidak diharapkan.
Dulu tanaman lidah buaya lebih banyak digunakan untuk keperluan kosmetika dan industri kesehatan.
Cuma emang agak kenyalnya lebih beda dari daging.
Yang tidak memiliki akses internet.
Mereka dikenakan biaya Rp20.000 setiap bulannya.
Padahal saya, Pak Ganjar, Prof Mahfud pakai botol kaca.
Apel merah lebih kaya kandungan antioksidan berupa flavonoids dibandingkan apel hijau.
Apel merah, soalnya lebih renyah, lebih manis juga.
Baik, terima kasih atas penjelasan dan juga waktu Anda, Pak Nirwala Dwi Haryanto.
Nah, dikhawatirkan pada wanita hamil, kram perut itu rangsangan kontraksi atau gerakan perut itu.
Dengar Anda. Kami berharap kiranya program
Belum tentu mereka mempunyai kebijakan yang sama.
Bonus dari pengolahan limbah itu adalah CH4 atau gas metana yang bisa dimanfaatkan sebagai biogas.
Kita lama melihat itu dan air limbah itu begitu mudah terurai.
Olahannya bisa waktu itu minuman, bisa dijadikan ekstrak.
Akhirnya kita reongan atau patungan sama para pengrajin yang ada di Giriharja.
Ini usia 3 sampai 9 bulan.
Tahap terakhir adalah proses penghalusan permukaan pot.
Merupakan usaha untuk membentengi diri dari serangan penyakit.
Ilmu tentang teknologi pengolahan limbah tahu menjadi energi baru terbarukan yang ramah lingkungan.
Karena ukurannya bisa menyusut kalau tidak dipanen dalam beberapa pekan.
Yuk kita buat teh dari kulit lidah buaya.
Tidak ada motif dibalik lain untuk kepentingan segelintir pengusaha.
Kencur berguna untuk mencegah hormon yang dapat menyebabkan tumbuhnya jerawat.
Di ruang dengar Anda, inilah acara kita pada hari ini, Lagu Untuk Anda.
Menurut data Indeks Standar Pencemaran Udara atau ISPU di kota Surabaya, terbilang masih dalam kondisi sedang.
Ada yang kemudian mengkaitkan juga dengan barang mewah yang kemudian dibawa nanti dan dibawa pulang kembali.
Ya kan. Sudah dikenal luas gitu kan.
Nah, tapi mungkin saya mewakili dari sisi produser ya.

Baru dijalankan selama 3 bulan,
Kemudian setelah dari Cimahi, kita berkunjung kembali ke teman kita yang lain.
Jadi salah pemahaman yang mendasar itu.
Tim kaji yang mengkaji setiap rencana penambangan pasir itu tentu bisa akan memberikan rekomendasi.
Yang memanfaatkan biogas dari limbah tahu untuk memasak sehari-hari.
Ia yang juga pemilik pabrik tahu termuda di sana merasa sayang apabila teknologi yang sudah dibangun dengan biaya mencapai ratusan juta rupiah ini mangkrak begitu saja.
Saudari Rini Salman, dan Saudari Indriartoni Setia.
Dedikasi Neni pada ilmu pengetahuan, khususnya sanitasi dan teknologi bersih, membawanya memperoleh banyak penghargaan.
Jadi untuk menuju Liga 1 2026 ada waktu nih dari 2024 ke Liga 2026 kita harus mempersiapkan pembinaan timnya terlebih dahulu.
Tanaman Sansevieria dikenal dengan manfaatnya yang mampu menyerap polusi udara dari kendaraan bermotor.
Nah, ketiganya masih melakukan hal tersebut.
Jadi tantangan kita itu gini, Mas, boleh lahan kita hanya 100 meter,
Di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Hingga 5 kuintal kedelai.

Pemberian-pemberiannya yang bijaksana, kekayaan akan mendatangkan.
Yang penting kan nggak uang tidak keluar dari mereka. Kalau masyarakat berpikirnya pragmatis sekali kan.
Penerimaan masyarakat seperti apa.
Yang kemudian berkembang hingga ke berbagai daerah di Sumatera Barat.
Semoga lagu ini menambah kehangatan dan menambah iman percaya kita lebih dekat lagi kepada Tuhan.
Berbahagia, demikianlah rangkaian kidung-kidung pujian yang sudah kami hadirkan ke ruang
Manifestasi dari kekuatan yang ada di dalam tubuh kita karena kita ini diberikan kelebihan, gitu kan. Kalau di
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Gula juga harus pakai gula yang tipe gula putih.
Dengan kapasitas 20 ton milik PT Elpindo Reksa masuk ke lokasi tersebut.
Tapi sebelum kita bahas lebih lanjut mengenai manfaatnya,
Tapi pada kenyataannya kalau sudah berjalan.
Suko menilai apa yang dilakukan Gibran lebih banyak gimmick dan kurang menyentuh konteks dan esensi sebuah debat.
Terlalu lokal dan ya jujur aja gitu loh.
Namun yang spesial adalah ini mengambil latar modern dan menargetkan anak-anak muda nih.
Dan rasanya juga agak berbeda seperti ini.
Saya pikir sudah bisa. Ini kan nanti kan dalam itu pasal sebelumnya dalam perencanaan itu ada tim nanti yang dibentuk dari kementerian.
Kita ikuti dulu proses budidaya lidah buaya.
Lagi pula, kualitas api yang dihasilkan diakui warga tak ada bedanya dengan api dari gas LPG.
Kalau sampai mati, ini kerugian besar.
Dia punya efek yang namanya bikin kontraksi.
Terdiri dari biaya perjalanan ibadah haji atau BPIH, dana nilai manfaat, APBN.
Dapat ia lakukan untuk mengikat manusia hingga mereka tidak mempunyai waktu untuk merenungkan pertanyaan.
Nah, kalau itu masyarakat sadar, yang saya pakai, yang saya konsumsi, ini harusnya saya hemat dan saya harus bisa olah dia.
Diketahui dalam sehari 1 hingga 2 truk tangki gas Pertamina.
Dan hal yang menarik di sini adalah menjadi, kalau kami menganggap ini sebagai laboratorium hidup.
Lidah buaya juga bisa diolah menjadi bahan baku makanan dan minuman.
Itu semua kesalahan-kesalahan di masa lalu itu sudah diperhitungkan oleh Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Ya kan, Antasena atau terus kemudian Puntadewa misalnya.
Tercatat ada 2.958 kendaraan bermotor di Surabaya.
Nutrisi yang sangat mudah terurai itu akan tercampur mikroba pada air dan udara bebas.
Atau bahkan teman-teman CNN yang mau adakan peliputan di luar negeri, kamera itu juga bisa dimasukkan ke sini.
Dalam prosesnya, kuah sate Padang Pariaman.
Sintang, Kalimantan Barat. Kemudian setelah
Kenapa timnas U17 ini kalah karena memang persiapannya sangat mepet.
Butuh waktu yang panjang serta melelahkan bagi Neni Sintawardani untuk mewujudkan gagasannya membuat sistem pengolahan limbah tahu di Giriharja.
Nah, dengan kesadaran seperti itu, maka akan terwujudlah sanitasi yang berkelanjutan.
Para pemirsa semua CNN TV.
Kualitasnya bagus dan kok saya tertarik.
Dalam dunia mistik di Indonesia itu satu hal yang umum, dekat gitu loh. Ada dukun, ada penyihir.
Dinilai sangat membantu karena tidak perlu membeli pulsa.
Cuma brand Gatotkaca sendiri kan dianggap sebagai brand.
Dan Yuda juga di sini cerita dia sayang banget sama orang tuanya, sama ibunya ya.
Bila kulit lidah buaya yang dipilih tidak berkualitas baik seperti ada bintik hitam atau terlalu muda.
Kalau cara mendalami peran Yuda sendiri di film Gatotkaca ini.
Nah, proses ini dibuat sedemikian rupa sehingga kenapa mempunyai banyak reaktor.
Pada tahun 2019, Chandra Lela selaku pemilik.
Standar dilakukan misalnya nyampe hotel gitu kan, nyampe hotel kan jalur pasti ada jalur umum, jalur non umumnya pasti ditanya tuh. Karena kan nggak mungkin semuanya lewat jalur yang bisa kita itu, nggak semuanya loh bisa menerima.
Neni mengolah limbah tahu dengan memanfaatkan bakteri anaerob untuk mengurai zat-zat kimia yang merugikan.
Dengan demikian masyarakat itu menjadi punya ketahanan energi tersendiri.
Bagaimana Bea Cukai menanggapi soal narasi ini?
Dari hasil pemeriksaan polisi, aksi ini diduga bagian dari sindikasi.
Nantinya akan dihargai Rp5.000.
Lalu di provinsi masuk ke nasional, jadi antar provinsi.
Badan Riset dan Inovasi Nasional ini.
Dibelinya menyukai penemuan-penemuan setan. Satu-satunya kepuasan.
Untuk dibawa Mas Bram ke luar negeri atau bepergian ke luar negeri.
Bumbunya terasa sangat kuat sekali.
Karena sifatnya yang larut dalam lemak,
Tak ada catatan resmi kapan dan siapa yang menemukan sate Padang.
Jadi produksi tahu itu kita tahu sendiri.
Saya diskusi waktu itu di tengah-tengah anak muda yang pengen bertransisi energi yang secara keadilan.
Itu akan lebih memudahkan bagi penumpang itu sendiri.
Untuk memeriksa itu kan seperti pada saat kedatangan mereka harus mengisi custom declaration.
Selain itu, kualitas siarannya cenderung stabil.
Sebuah lembaga advokasi transisi energi.
Terima kasih kepada semua pendengar yang setia.
Serta pewarnaan agar pot terlihat menarik.
Untuk membahas lebih dalam dan juga lebih jauh tentang performa tim wanita U17 Indonesia.
Agak kebingungan ketika mendapatkan talent-talent yang ada di Indonesia.
Menurutnya, sindiran itu sekedar gimmick.
Dan membersihkan getahnya yang luar biasa banyak.
Nah, itu karena proses dalam proses, karena mudah sekali terurai.
Limbah pertanian, limbah tahu, limbah pabrik pati misalnya dari singkong dan sebagainya.
Yang membacakan materi pelajaran dari studio.
Artinya jadi masih jauh dari harapan ya kalau ngomong soal perilaku gaya hidup hijau.
Gatot Kaca itu secara brand sudah dikenal.
Jadi produksi tahu itu kita tahu sendiri.
Kita bisa pakai baju lama asalkan bisa memadupadankannya.
Tapi ternyata nama Gatotkaca nggak bisa dipungkirin udah terkenal banget di seluruh Indonesia.
Besarnya perasaan sedih mencekam dirinya bila ia melihat bahwa warisan yang.
Jadi persiapan sesingkat itu kita harus menjadi satu tim di timnas.
Yang artinya siapa pun petugasnya nanti, waktunya kapan pun itu bisa dicek ulang ketika mereka sampai di Indonesia.
Ini yang saya dengar dari informasi dari pengusaha setempat.
Pihak KKP juga menyebut kebijakan ini akan dilakukan dengan memperhatikan aspek ekologi.
Sebenarnya yang sejauh saya tahu yang dilakukan penelitian terhadap
Di mana sama seperti sate Padang umumnya, kuahnya kuning.
Baik, Pak Nirwala, artinya hanya barang khusus dan tidak untuk semua penumpang dan semua barang begitu ya.
Harapan kami, kiranya siaran ini dapat bermanfaat.
Bagaimana cara mengatasi greenflation?
Pada haji 2024, prosesnya dibalik.
Seadanya tim atau maksudnya tim yang ikut ya udah yang siap waktu itu saja.
Jadi waktu awal-awal, terus terang saya orang teknik.
Sehingga pelatih timnas sendiri.
Timnas Putri U17 kemarin, Mbak?
Karena haid terkadang dapat menyebabkan pertumbuhan jerawat yang cepat pada wajah.
Dunia. Dan aku bercerai dari sobatku.
Yang dapat kami persembahkan hari ini. Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan,
Terima kasih Mbak Tia telah bergabung bersama kami siang hari ini di CNN Indonesia Connected.
Harga jual minuman segar ini mulai dari Rp5.000 sampai Rp3.000 tergantung ukuran.
Direktur Walhi Jawa Timur Wahyu Eka Setiawan juga menyoroti komitmen para kandidat terhadap isu lingkungan.
Tapi kalau buat si aloe veranya, lidah buayanya, malah bagus, cepat tumbuh.
Limbah yang dibuang ke saluran itu kan pekat gitu.
Sarmun, Kepala SMP Negeri 02 Barat menuturkan,
Sumbernya dari kendaraan bermotor, dari industri yang kedua dan sebagainya.
Limbah tahu yang berasal dari kedelai.
Pohon yang kering maupun untuk menanam baru.
Sehingga fluktuasi ini bisa tereduksi.
Walaupun sebenarnya tujuan utamanya kita hanya mengolah limbah tersebut sehingga layak buang.
Lahan di ibu kota, ada alasan lain loh mengapa warga meletakkan pot mereka di lantai atas. Oke, saya ngambil ceritanya ini dari Sapu Oleh Sapu.
Publik itu apa alasan yang mendasari diterbitkannya peraturan pemerintah untuk membolehkan ekspor pasir laut.
Sedang mendengarkan Suara Pengharapan. Untuk informasi lebih lanjut, silakan.
Nah, hal ini terjadi biasanya.
Badan kita tuh harus vitaminnya harus lengkap.
Pepen juga menjaga sistem kelistrikan dan perpipaan yang tersambung dari pabrik-pabrik tahu ke pengolahan limbah.
Dan di situlah saya dan tim belajar banyak sekali mengenai.
Itu kita koordinasi dengan Dishub, untuk sering uji emisi. Uji emisi.
Pak, ini saya konfirmasi pertanyaan saya yang pertama tadi.
Jadi saya udah tahu actingnya Rizky seperti apa gitu kan.
Setelah 1 jam, kandungan air pada lidah buaya akan menyusut sempurna.
Warga pada akhirnya juga mau iuran untuk membeli tanah sebagai lokasi pengolahan limbah.
Dapat mengatakan penghargaan yang cukup bagi dalamnya perhatiannya.
Hadirnya teknologi pengolah limbah disyukuri oleh para perajin tahu di Giriharja.
Hampir setiap hari, Pepen memastikan jalannya pengolahan limbah tahu di sini.
Clarissa Aradia, Robin Kitt, Jakarta.
Yang bisa diisi manual maupun.
Bahkan sudah dijual sampai benua Eropa.
Apel merah punya rasa manis, teksturnya empuk dan lembut.
Nah, kalau mix and match nggak perlu juga polos dan motif.
Itu hanya barang-barang tertentu dan sekali lagi itu sifatnya opsional.
Pakaian bekas yang sudah tak lagi terpakai.
Surabaya sebagai kota terbesar kedua di Indonesia turut menjadi sorotan setelah tingkat polusi di Jakarta menjadi pembahasan.
Ini sudah menjadi bibit.
Jadi saya merasa malu.
Kepada orang lain atau menahannya menurut kehendak kita. Janganlah kita menggunakan
Dengan dibantu 4 karyawan.
Pemerintah ke depan akan mengizinkan skema pembayaran cicilan.
Dan set-setnya emang keren-keren banget sih di sini.
Mungkin di Surabaya terkait dengan sanksi itu sudah bagus ya.
Jadi cocok deh untuk warga yang sedang diet.
Sekali lagi terima kasih banyak Mas Hanung Bramantyo dan juga Rizky Nazar.
Tapi tetap brand itu bukan brand yang apa ya, yang anak muda banget. Nah,
Bagaimana menjaga ini menjadi berlanjut.
Sifat antiinflamasi yang dimiliki kencur mampu membunuh bakteri penyebab jerawat.
Ya, itu yang menjadi pertanyaan saya. Mengapa malah pengusaha dredgingnya yang banyak diundang pada acara itu?
Jakarta 12810 Indonesia.
Kalau Anda katakan tadi misalkan seperti kamera peliputan.
Nah, semoga dengan adanya waktu dari sekarang hingga 2026 di mana harus dipersiapkan turnamen atau kompetisi perjenjangnya dahulu.
Kita lihat aja sekarang di Jakarta, di wayang orang Barata.
Menurutnya, meski dengan pembawaan yang kalem, gestur putra Presiden Joko Widodo itu menunjukkan sikap emosional.
Bisa menyerap limbah dari desa lain atau bahkan kecamatan lain. Hasil biogasnya pun bisa dimanfaatkan oleh lebih banyak orang.
Sehingga lama-kelamaan terjadi pencemaran lingkungan.
Tetapi kan kabupaten dan apa namanya itu.
Sebetulnya dia tidak permanen, dia bisa di-maintain gitu ya.
Miftah Faridl, Surabaya, Jawa Timur.
Tapi kalau Gatotkaca itu tuh.
Dan juga saya tidak melihat ada dalam undangan itu hadirnya dari pejabat dari Kementerian ESDM.
Apakah ini mengejutkan bagi Anda?
Kelurahan Uwung Jaya, Kota Tangerang, Banten.
Inti soal dari yang mengerucut dari kami, fokus kami adalah bagaimana bisa mengolah air yang ada, yang kotor, menjadi air yang lebih bersih.
Berserah pada Engkau, Juru Selamat.
Ahli gizi menyarankan untuk mengkonsumsi 2 hingga 3 butir apel per hari atau bisa diselingi dengan buah-buah lainnya.
Paket zirahnya, baju zirahnya yang ada di belakang saya ini.
Bisa disimpan dalam jangka panjang.
Apa ya, karena mungkin emang kita udah.
Salah satu tumbuhan yang dapat memberikan efek menenangkan pikiran dan meredakan.
Tentunya selain menjaga protokol kesehatan dengan berolahraga,
Karena kita tidak tahu tiba-tiba muncul pengusaha-pengusaha kakap di balik ini yang sudah kita dengar dari bisik-bisik.
Dan menghasilkan air limbah dalam jumlah besar.
Dan dia lolos kesehatannya itu, jadi dia tetap bisa berangkat gitu.
Dan tidak untuk semua penumpang, itu bukan.
Ditambahkan pula bawang goreng, ketupat atau kerupuk kulit.
Untuk yang diolah menjadi nata de aloe vera, cacah hingga menjadi bentuk yang diinginkan.
Dari passing, kontrol, maupun shooting gitu.
Dosa orang yang tidak mau sadar dan memahami betapa bodohnya.
Setelah itu diamkan bibit lidah buaya yang telah dipindah ke media tanam baru.
BPIH ditetapkan rata-rata sebesar Rp93.410.286.
Tanya aja sama anak Mbak atau adik Mbak gitu kan.
Dan kalau itu tidak diolah berarti kan itu hilang.
Kali ini saya berada di RW 9 Kelurahan Kebonpala, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur.
Tetapi sempat terpancing dengan menyebut pertanyaan Gibran.
Tetapi juga dari luar Pulau Jawa.
Contoh kemarin yang terakhir, liga terakhir 2019, di mana di situ diselenggarakannya Liga 1 Putri di tahun 2019 itu.

kemudian dikirimkan ke tiga puluh pot yang dijual mulai dari lima belas hingga delapan puluh rupiah
Jadi kita harus emang benar-benar fulfill diri kita juga vitaminnya.
Antar jenjang setiap umur sampai senior.
Panen lidah buaya ada aturannya nih supaya hasil tidak cepat busuk.
Sambil dimasak, buang juga buih yang berada di bagian atas.
Atau sekitar 2 miliar rupiah per tahun.
Bila cuaca sedang baik, wah, 3 hari saja sudah kering.
Kita nggak pernah membatasi orang membawa barang ke luar negeri.
Tercatat 48 desa kelurahan dari 6 kecamatan kini terdampak banjir.
Kita tunggu bersama nanti hasil karyanya.
Padahal substansi debat kan substansinya adalah agar
Seiring dengan transisi ramah lingkungan.
Kalau yang instan, haluskan dulu dengan blender.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Itu banyak yang demo itu katanya baunya.
Kemudian jika seperti kamera tadi, itu nanti akan mempermudah pada saat Anda kembali ke tanah air.
Kita langsung sama Kak Sari yang udah lama banget di dunia fashion.
Polisi juga menyita sejumlah barang bukti.
Tambahkan kelapa yang telah disangrai saat kuah mendidih dan mengental.
Bisa melakukan pelunasan ongkos haji dengan cara mencicil atau angsuran.
Di Bangkok dan di Jakarta. Kesimpulannya adalah puncak pembentukan vitamin D oleh karena ultraviolet B.
Yang harus dilewati dan menghabiskan.
Dengan topik pembahasan Kekayaan adalah talenta. Selamat.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Informasi tersebut kita bisa melakukan rekayasa lalu lintas atau tindakan apa yang harus kita lakukan nantinya.
Ini panasnya pol, bener-bener panas banget.
Nah, inilah pentingnya sebetulnya rencana zonasi wilayah pesisir dan pulau-pulau kecil ini yang telah disahkan oleh pemerintahan Kepulauan Riau.
Dan itu bisa mencukupi untuk masyarakat setempat.
Ke depannya teknologi ini juga akan dikembangkan untuk penegakan hukum.
Karena itu makanya dari sisi cerita kita harus nge-build ini semuanya agar supaya.
Jadi informasi soal para penumpang harus ke Bea Cukai dulu di kedatangan, baru akhirnya keberangkatan. Memang seperti itukah mekanisme SOP-nya?
Ia mengatakan komitmen itu tidak sebatas penggunaan botol kaca.
Ini yang pertama adalah reklamasi di dalam negeri, dan yang kedua adalah pembangunan infrastruktur pemerintah, dan ketiga adalah pembangunan prasarana oleh pelaku usaha.
Dan memberikan peluang terutama kepada yang lebih junior.
Dari 9 pabrik tahu itu.
Perajin kulit di Desa Bangsri, Magetan, Jawa Timur.
Kepastian pembangunan instalasi pengolahan limbah baru Neni dapatkan pada 2017.
Dalam debat kemarin muncul pertanyaan soal greenflation atau inflasi hijau dari Gibran kepada Mahfud MD.
Penderitaan manusia, memajukan pekerjaannya, membangun kerajaannya di atas dunia, mengutus misionaris-misionaris ke
Yang kedua, kita menanam sebanyak mungkin pohon-pohon atau tanaman di Surabaya.
Menurut ahli lingkungan Institut Teknologi 10 Nopember Surabaya,
Hingga mencapai 8 ton per bulan.
Kemudian dijemur selama 2 jam.
Limbah pekat sisa perasan tahu yang dibuang begitu saja ke aliran sungai.
Ternyata tidak kalah efektif dengan belajar online.
Itu sebetulnya justru memudahkan penumpang yang ingin atau diperlukan barang-barang penunjang pada saat dia melakukan kegiatan di luar negeri.
Serta yang nanti juga akan bergabung akan ada Rizky Nazar ya.
Kualitas teh akan menurun dan rasanya pahit. Udah, nih udah di ACC.
Kalau yang mau diet atau yang mau membantu menurunkan program menurunkan berat badan gitu ya.
Ya bisa 4 sampai
DKI Jakarta hanya memiliki ruang terbuka hijau 9,4% pada tahun ini.
Produk ini dijual ke seluruh provinsi di tanah air dan sudah lolos uji BPOM.
Diakibatkan terjadi pada masa musim peralihan.
Rasa cemas serta stres. Efek ini bisa diperoleh jika mengonsumsi kencur batang.
Oji, ketua kelompok perajin tahu di sana, sebelumnya merasa malu ketika banyak warga di hilir sungai protes akan pencemaran yang disebabkan limbah tahu dari.
Dari banyaknya superhero Indonesia yang ada.
Artinya, ruang hijau terbuka di kota Surabaya telah melampaui aturan batas minimal.
Tapi seiring perkembangan riset dan teknologi sejak tahun 2000-an,
Mengkonsumsi vitamin ya menurut saya sih sebenarnya penting buat ngejaga imun tubuh kita.
Tetapi hal ini terjadi di perairan atau di lautan.
Saya pikir problem yang telah terjadi tahun 1976 hingga 2002 yang di stop di era pemerintahannya Megawati.
Dan tentu juga disinyalir ada juga pengusaha-pengusaha kuat yang.
Ya mungkin ini yang berhak menjawab adalah Satria Dewa Studionya ya.
Karena dilakukan secara terorganisasi.
Untuk kualitasnya sendiri karena memang kita tidak difokuskan.
Tak hanya itu, proses mengaplikasi penelitian ke masyarakat dan sebaliknya, penerimaan masyarakat terhadap teknologi baru di lingkungannya juga tergambar dari interaksi Neni dan masyarakat Giriharja.
Keluar kata-kata Eternal gitu kan.
Anak-anak muda sekarang mana sih yang ngedengerin cerita wayang gitu kan.
Ini harusnya kayak gimana, Kak, kalau yang ini?
Sama esok hari. Salam kasih dan sejahtera, kiranya.
Kasih Allah dari dalam hati. Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan, apakah Anda mau membuat talenta Anda berguna? Tuhan
Itu seperti halnya mendengar kata-kata Superman, Man of Steel, Batman, sama Spiderman gitu loh.
Kalau bicara soal omset, pembudidaya lidah buaya di tempat ini bisa meraup sampai 20 juta rupiah per bulan.
Ini saya beli dua untuk anak saya dan saya pesan lagi untuk anak-anak yang di Jakarta.
Dibilang ini tantangannya apa, lebih berat apa, tantangannya apa dibandingkan dengan film.
Itu aja tidak mendapatkan jawaban yang memuaskan gitu.
Kelompok pemuda ini telah menghasilkan sekitar
Selamat berjumpa lagi dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Udah itu ya udah, orang nggak bisa lewat, tanaman habis.
Sejak sekitar 100 tahun lalu pada kasus penyakit riketsia di Irlandia.
Karena seperti kita tahu biasanya sebelum diizinkan beroperasi, janji-janji manis itu selalu diumbar ke publik.
Memang seperti Gatot Kaca itu udah dikenal gitu kan.
Untuk membentuk vitamin D dari proses berjemur di bawah sinar matahari,
Kalau gini sama kelopaknya gini.
Jadi artinya saya ingin konfirmasi di hal itu terlebih dahulu.
Pelatih timnas wanita saat ini harus membangun timnas putri dari fondasinya yang minus dari bawah katanya.
Satu rangkaian instalasi pengolahan limbah ini memiliki kapasitas hingga 76 meter kubik limbah.
Suratnya elektronik atau ada print outnya begitu?
Ya, memang. Karena memang masih butuh waktu.
Salah satu saya lihat pertimbangan diterbitkannya PP itu alasannya ada.
Jadi menimbulkan dengan cepat pebauan dan sebagainya.
jangan lupa untuk menggunakan akar
Yang oh gini ya caranya ternyata, oh sistemnya beda ternyata kayak gini ya, kayak gitu sih.
Di mana musim peralihan dari musim penghujan menuju.
Setia. Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang
Contohnya ini Mas, misalnya untuk perlombaan internasional, kegiatan budaya, seni, pameran, atau kegiatan internasional lainnya yang membutuhkan peralatan penunjang khusus.
Sehingga kita tidak bisa menampilkan penampilan maksimal di event tersebut.
Didistribusikan ke masyarakat pakai pipa-pipa yang ada.
Sehingga calon haji perlu menambahkan rata-rata.
Ayak lidah buaya dan blender butiran keras agar hanya bagian halus.
Kalau gini tahan lama, kalau motongnya di sini cepat diproduksi.
Iris bagian pangkal lidah secara perlahan, jangan sampai melukai tanaman.
Tetapi kita sayangkan dari daftar undangan yang saya peroleh, itu kebanyakan yang peserta diundang oleh Kementerian KKP hanya pejabat di Kementerian KKP.
Padahal menurut Ari, target debat ini adalah masyarakat.
Dan ketika panen lidah buaya, pengambilan dimulai dari bagian bawah baru ke atas.
Jangan sampai tiba-tiba datang pengusaha besar yang tidak tahu untungnya menjadi penguasa pasir laut di Kepulauan Riau.
Karena aku udah konsumsi vitamin C dan multivitamin, harusnya udah cukup ya. Aman.
Siapa sangka limbah kain perca yang biasanya dibuang.
Tidak bisa langsung bertanya atau meminta guru mengulang materi.
Menyulap potongan sisa kain menjadi karya seni topeng klasik.
Agar bisa mendapatkan hasil ini dianjurkan untuk berjemur saat matahari tegak berada di atas kepala.
Nah, sekarang bagaimana dengan air bersih?
Karena butuh waktu 12 bulan untuk tanaman bertumbuh dan bisa panen.
Dan efisiensi dan sumber-sumber lain yang sesuai ketentuan.
Hari ini pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Seperti truk tangki gas LPG, tangki penyimpanan sementara,
Kita, madu itu bisa disimpan dalam jangka panjang.
Karena komunikasi antara guru dan murid cenderung hanya satu arah.
Mahasiswa film lagi di sini gitu. Jadi nguliknya banyak ya, Mas Hanung, banyak yang akhirnya harus.
Yaitu Saudara Wilson A. Lamaya yang beralamat di Jalan Sungai Musi nomor 68 RT 007 RW 03 Luwuk Banggai.
Namun, tak sedikit pula kedai di kawasan Padang.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Itulah julukan ahli gizi untuk buah apel yang meski hanya berukuran segenggam tangan,
Atau misalnya untuk membantu merelaksasi pembuluh darah.
Meski tanpa bahan pengawet, minuman instan ini mampu bertahan selama 18 bulan.
Jadi hal-hal yang baik-baik ikut mati.
Seperti kalau misalkan ada yang patah, itu sangat sulit untuk diolahnya itu karena uang dari iuran itu nggak mencukupinya.
Saya tinggal menyutradarai gitu kan.
Ya, manfaatnya berguna untuk masak sehari-hari gitu.
Dan paling penting adalah dekat gitu loh.
Selanjutnya, limbah pekat dimasukkan ke dalam 6 reaktor menggunakan pompa.
Supaya bikin tekan darah lebih stabil.
Dengan demikian, nanti anak-anak mendengarkan dari rumah.
Dapat bergabung di Facebook kami, Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan. Terima kasih.
Ini bagus, cuman kok kita malah nggak dapet ya dia menjelaskan tentang term baru ini gitu.
Sehingga sisa biaya haji yang harus dilunasi tidak terasa lebih banyak.
1.228 penumpang yang mendaftarkan.
Lalu masukkan rempah tambahan seperti serai, lengkuas, dan seledri.
Ini ada loh, ada gas yang bisa dimanfaatkan.
Rini Salman yang beralamat di Jalan Siliwangi.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Wayang itu sekarang agak berjarak ya dengan anak-anak muda gitu.
Pada jam-jam tersebut, warga bisa menggunakan biogas secara bebas.
Dan siram dengan air panas untuk menghilangkan sisa lendir.
Harus sabar karena lidah buaya mengandung banyak lendir.
Dengan senang hati, kami akan menemani Anda dan keluarga.
Kafling 239 RT 11 RW 2 Kudus, Jawa Tengah. Nah, untuk Anda berdua
Pandemi COVID-19 yang terjadi saat ini menyebabkan masyarakat lebih sadar menjaga kesehatan.
DPR menyetujui alokasi lebih dari 8 triliun 200 miliar 40 juta rupiah untuk dana nilai manfaat dari BPKH.
Dengan tangan kreatifnya, Pramono Hadi, warga desa Bugisan, Klaten, Jawa Tengah,
Ada beberapa kawasan di Surabaya yang memiliki kualitas
Bagaimana memanage penggunaan air bersih sedemikian rupa sehingga berkelanjutan.
Serta sistem perpipaan yang terhubung dengan pabrik-pabrik di Dusun Giriharja.
Itu gimana itu komitmennya? Botol plastik semua itu.
Untuk mencegah itu harus ada transparansi.
Setelah itu rendam lidah buaya yang telah dicuci selama 1 jam dalam air bersih.
Pada saat awal-awal mereka bilang mangga aja kalau memang mau mencoba.
Nah, di situ saya berperan sebagai teknisi.
Ini saya sudah bawa yang udah gede.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada pendengar setia kami di mana pun Anda berada.
Sebenarnya timnas sepak bola putri dan juga para pemain sepak bola putri di Indonesia seperti apa sih, Mbak?
Diangkut dengan DO ditujukan ke Majalengka.
Maka kemudian yang kita pilih berikutnya adalah.
Ini saya udah panen ke-6, yang gagal 2, banyak juga persentase gagalnya.
Terkadang ada beberapa lidah buaya yang tumbuh subur sehingga batang menjadi terkulai.
Yang kemudian sebenarnya nggak membantu juga untuk meningkatkan kualitas para pemain, Mbak.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bila di bawah 30 nanogram per mililiter,
Dan saya pastikan yang diperiksa pada saat kepulangan itu tidak lebih dari 7%.
Patok Besi, Subang, Jawa Barat pada Kamis dini hari.
Semua proses mulai dari pengasapan,
Dengan demikian masyarakat itu menjadi punya ketahanan energi tersendiri.
Itu sering ya ada bau-bau yang sangat tidak enak.
Dirgakkum Korlantas Polri, Brigjen Pol Ansu Hanan pada Senin sore memastikan kesiapan teknologi pesawat tanpa awak yang nantinya dapat dikontrol dari jauh.
Mencemari lingkungan dan menimbulkan bau tak sedap.
Yang saya kenal juga beliau sangat mau berbagi, sharing.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Sudah seharusnya air dimanfaatkan dengan sebaik baiknya.
Jadi sebagai sutradara saya itu di calling istilahnya.
Sebenarnya kalau melihat permainan kemarin 3 kali kalah.
Jadi di RT 05 RW 06 Desa Kebonjati.
Berdasarkan data dari Badan Pusat Statistik Provinsi Jawa Timur pada 2018 hingga 2020.
Pergi belanja ke toko buah, beli yang banyak sampai berat.
Karena sesekali guru memutar musik saat istirahat. Bahan atau kegiatan
Jadi tidak dibebaskan dari kewajiban membayar bea masuk pada saat dibawa kembali ke tanah air.
Dan fenomena waterspout bisa kembali terjadi.
Nah, selain segar, lidah buaya juga memiliki banyak manfaat bagi kesehatan.
Jadi ada daftarnya di situ.
Tapi kalau Gatot Kaca, udahlah, Mbak aja misalnya. Kan.
Dan terutama pada musim kemarau.
Ini sebagai contoh, di Soekarno-Hatta selama tahun 2023 itu sebanyak 1.828 dokumen.
Baik Pak Yusri, kita konfirmasi kembali bahwa memang kebijakan ini diperlukan gitu ya.
Menanak nasi gitu buat.
Terutama di dalam saluran itu sendiri.
Ekspor pasir laut ini sempat dimoratorium sejak tahun 2003 untuk mencegah ya kerusakan lingkungan berupa tenggelamnya pulau kecil khususnya di Kepulauan Riau.
Kita sebenarnya multi stage ya, multi tahap gitu.
Memanfaatkan disparitas harga gas LPG bersubsidi dengan non-subsidi yang cukup besar. Ini berarti yang dari sumber utama dan bahan bakar apa? Solar. Solar. Bapak
Tentang teknologi pengolahan limbah tahu di sini.
Lantas, seberapa besar dampak ke depannya dari aturan ini? Benarkah hanya kepentingan korporasi yang akan diuntungkan?
Tapi kalau hujan, sabar ya, bisa seminggu.
Kemudian tidak berbusa, tidak bergas.
Sekitar 28 juta. Nah, dari 56 juta ini dipotong lagi setoran awal. Itu kan para
Lalu dijemur kembali selama satu hari.
Instalasi pengolahan limbah tahu di Giriharja yang diinisiasi Neni Sintawardani.
Dalam 3 bulan itu nanti dilihat ada kemajuan dalam kesehatan.
Alat musik bagi musisi yang akan melakukan pentas misalkan di luar negeri, seperti apa?
Pemerintah Kota Surabaya mengimbau agar masyarakat menggiatkan penggunaan angkutan umum atau bersepeda.
Yang di mana harus mendadak membuat timnas U17 tampil di Piala Asia dengan tim-tim besar di Asia sendiri.
Ini kok saya melihat kok unik, aneh, dan bagus sekali.
Nah, itu PR yang cukup besar sebetulnya.
Kementerian Perdagangan. Karena izin ekspornya ada di Kementerian Perdagangan Republik Indonesia.
Adapun BPIH yang menjadi tanggungan calon haji reguler 2022.
Dan itu diselenggarakan per klub di dalam provinsi itu.
Waktu itu kami masuk adalah dengan kata kunci biogas.
Jadi kalau kita lihat PP ini diterbitkan berdasarkan alasan untuk menyehatkan laut.
Senyumnya selalu merekah, menyapa siapa saja yang dijumpai.
Kemudian ada juga asam-asam lemak terbang gitu yang juga menimbulkan bau yang nggak enak.
Semoga lagu-lagu yang akan kami hadirkan bisa memberikan suasana kebahagiaan dan berkat rohani bagi Anda.
Basket, dia suka Kanada dan potensial siapa aja dia udah pada beli itu. Tapi ada juga yang masih wait and see, contohnya Mudah-mudahan Jamal Murray main nih, begitu main wah langsung gitu. Jamal Murray main kan ya? Jadi memang kita perlu perlu gitunya dan
Ketika ditanyakan atau dijelaskan sama 02 ya.
Jadi di mana memang selama ini.
Kenaikan harga terjadi lantaran perusahaan mengeluarkan anggaran lebih.
Karena pasti akan diikuti dengan fluktuasi produksi gasnya.
Direktur Komunikasi dan Bimbingan Pengguna Jasa Bea Cukai.
Nah, sesudah ada biogas, alhamdulillah sekarang yang diproses di Giriharja pembuatan produksi tahu nggak bau lagi.
Oke, what's the problem? Oke, ada masalah, masalahnya air limbah. Oke, air limbah saya tahu bisa diolah begini.
Cuma ya aku belum ngebayangin banget nih Gatotkaca karena sebelumnya aku juga belum tahu pasti nih backgroundnya di Gatotkaca, ceritanya gimana.
Akan tetapi ternyata dibelokkan di sini dan diambil sebagiannya.
Alhamdulillah waktu dulu jadi limbah tahu.
Di mana aturan resmi yang bisa dipegang masyarakat dan ditunjukkan kepada petugas di lapangan jika tafsirnya berbeda begitu Pak Nirwala?
Ada nggak sih momen yang tidak terlupakan saat proses syutingnya?
Selama setahun, Neni harus bolak-balik setiap minggu dari rumahnya di Bandung ke Sumedang untuk menjelaskan serta meyakinkan masyarakat tentang programnya.
Bukan Android itu bisa, ada radionya.
Tidak untuk semua penumpang.
54 rumah tangga yang bisa memanfaatkan biogas tersebut.
Setelah kering, cetakan topeng dicat sesuai dengan keinginan.
Maka saat ini hanya ada kisaran 20 hingga 30 kubik limbah yang terserap.
Yaitu Filipina, Korea Selatan, dan Korea Utara.
Jadi harus dibedakan functional use dengan bukan.
Nah, dari situlah jadi tetap semua stakeholder yang ada di daerah maupun di pusat harus ikut mendukung adanya untuk kemajuan sepak bola putri ini.
Jadi itu seperti barang-barang semacam special equipment ya untuk para ahli seperti itu.
Publik tidak mendapatkan informasi apa-apa baik dari pertanyaan maupun jawabannya.
Olahan segar dan olahan instan.
Saat ini Suryo mengembangkan usaha secara mandiri.
Penyakit kardiovaskuler seperti kardiomiopati dan hipertensi.
Jadi emang dari proses syuting dari awal sampai akhir itu emang sangat-sangat menyenangkan.
Barang pribadi keperluan penumpang selama melaksanakan perjalanan di luar negeri. Itu.
Atau BPIH harus mulai diterapkan, yaitu jamaah calon haji.
Kami akan terus memantau perkembangan ekspor pasir laut dan juga perizinannya dan juga kebijakan baru ini.
Ini adalah limbah tahu yang udah tadi sudah masuk ke reaktor pertama.
Banten, dan Cirebon dengan harga non-subsidi.
Yang penumpang harus menunggu dulu keluar print out itu dari Bea Cukai sebelum berangkat, Pak Nirwala.
Sedangkan cawapres nomor urut 3 Mahfud MD menurutnya cukup menguasai materi.
Dengan cepat. Air kencur juga mampu menghidrasi tubuh yang dehidrasi akibat kekurangan cairan saat
Setiap rumah di kampung ini biasanya memiliki 10 sampai 40 pot lidah buaya.
Lihat misalnya Gibran terlalu apa ya, terlalu apa, emosionalnya begitu kuat.
Intensitas hujan yang kembali meningkat sejak tanggal 28 Agustus 2022.
Sudah melakukan penelitian tentang metode pengolahan limbah cair kedap udara atau anaerob menjadi metana.
Ini terlalu apa ya? Terlalu lokal gitu loh.
Justru dengan menunjukkan tadi BC 34 atau surat persetujuan membawa barang tadi.
Jadi identifikasinya jadi lebih mudah.
Di demo dari hilir gitu, dari hilir sungai Ciliwung disebutnya.
Viral di media sosial adanya aturan dari Bea Cukai soal permintaan melaporkan barang bawaan penumpang sebelum bepergian ke luar negeri yang menuai banyak protes masyarakat.
Dalam bentuk manusia. Kalam itu telah menjadi daging dan tinggal di antara kita. Kita tak hanya
Hal ini karena efek vitamin D sebagai muscle relaxing agent bisa menyebabkan kantuk.
Itu sebetulnya untuk barang-barang tertentu yang diperlukan oleh penumpang pada saat keluar negeri seperti tadi.
Limbah tahu juga menyebabkan pH pada air menjadi asam.
Gus Muhaimin ini lucu ya. Nanya.
Saat itu tulang anak-anak yang kurang terpapar sinar matahari sehingga menjadi lunak dan bengkok.
Kepala BMKG Natuna, Feriomex Hutagalung mengatakan,
Bu Neni yang saya kenal adalah beliau itu orang yang sangat energik ya.
Misalnya apakah kemben, berupa kemben, terus dipakai di luar dari kemeja yang polos kan itu bisa juga.
Dari berbisnis madu, rumah produksi ini telah berhasil.
Jumlah ini turun sekitar 11 juta dibanding usulan pemerintah rata-rata sebesar Rp105.095.032.
Peci berbahan kulit kelinci ini diproduksi Suryo Subagio.
Karena banyak juga laporan yang mengatakan biasanya di atas kertas berbeda.
Kenapa? Karena uji emisi, karena polutan udara yang paling besar adalah
Ini tokohnya memang pas sekali untuk diperankan oleh Rizky.
Biar kena sinar matahari langsungnya lebih jos.
Demikian tidaklah benar di hadapan Allah atau di hadapan sesama.
Dan untuk menghibur Anda semua, Radio Advent Suara Pengharapan akan berkunjung ke pendengar-pendengar setia kita.
Maka modal untuk tenaga kerja kami butuhkan ya lumayan banyak.
Namun, karena produksi tahu di Desa Giriharja yang semakin tahun semakin menurun.
Artinya apa yang bisa menjadi pegangan masyarakat ketika tentu kita tidak mengharapkan, tapi miskomunikasi biasanya ada.
Seperti di rumah madu hutan Jambi.
Kulit aloe vera yang bebas dari bintik hitam dicuci bersih dari lendir yang menempel.
Untuk pengairan di sawah.
Nah, karena tahun ini saya nggak beli baju lebaran, kayaknya saya harus mix and match baju lama saya dengan apa yang ada.
Tapi inilah yang nantinya bisa dimanfaatkan oleh masyarakat menjadi biogas.
Seperti bipolen, honeycombs, dan madu dapur.

Akomodasi di Mekah, dan juga pembagian akomodasi di Madinah.
Tetapi juga produk inovasi madu lainnya.
Dan itu bisa mencukupi untuk masyarakat setempat.